Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan lebih dari 300 personel militer.
Yang berasal dari luar negeri datang untuk membantu di masa tanggap darurat bencana di Sulawesi Tengah.
Personil ada saat ini untuk penanganan darurat tercatat 8.223 personil.
Yang mereka mengawaki pesawat-pesawat Hercules ataupun jenis yang lain, 325 orang.
Dan ini masih akan terus bertambah karena NGO.
NGO, ormas, kemudian juga dari pemerintah daerah, pemerintah daerah.
Di luar wilayah Sulawesi Tengah juga dalam proses menuju ke lokasi untuk membantu penanganan darurat.